Kenapa kamu bawa kabur baby dari rumahku?
Pak, ini minyaknya.
Mbak bikinin bubur buat Mona ya.
Iya Pak, misi Pak.
Nggak tahu aja kalau ini cuma akal-akalan aku doang.
Aduh, untung kalian tadi kirain siapa.
Yaudah, ayo masuk, masuk, masuk.
Tolong tutup pintunya, Dewa.
Tadi kirain itu tadi tante udah parno aja.
Emangnya tadi yang datang siapa, Nan?
Tadi ada orang main robos masuk aja.
Ke apartemen tante.
Tapi udah gak usah dipikirin.
Tante happy sekarang lihat kalian sudah akur.
Soalnya selama ini aku udah ngerepotin tante.
Terus udah curhat soal mantan aku.
Sekarang juga aku sadar, aku nggak boleh sembarangan lagi cari cowok.
Iya dong, syukur tante seneng kalau kamu udah sadar.
Nah, mumpung kita lagi ngumpul, kita keluar makan.
Yuk, ajakin papa kamu sekalian, Dewa.
Lihat aja Om Lemos, kita akan ketemu lagi.
Clara, balikin anak aku, Clara!
Lihat ini nggak? Perempuan bawa bayi masih muda.
Nah, ini yang ini.
Gak lihat ya, Man.
Lihat, lihat.
Clara, balikin anak aku, Clara!
Mbak, jalannya yang bener dong, Mbak.
clara kamu mau kemana clara
Rasain kamu, Mona. Kamu pikir kamu bisa kejar aku nggak?
Lihat perempuan ini nggak?
Iya, bawa. Tapi kayaknya lagi rebutan bayi deh sama perempuan.
Ya ampun, kok bayinya kejang-kejang?
Ya ampun, Dek, adek, adek bayi, adek.
Bayinya? Aduh, dudukin, dudukin.
Aku punya ide.
Kamu lihat kan sekarang bayi kamu lagi bareng sama aku.
Dan kamu juga pasti udah menyaksikan kalau bayi kamu ini lagi kesakitan, Diego.
Ya ampun, kasihan banget.
Ini semua adalah karma buat kamu, Diego.
Bantuin, bantuin Mona, yuk.

Udah mendingan sekarang lu urusin Mona, gue kejar Clara.
Kok sama Clara ya?
Tapi aku nggak habis pikir.
Kenapa Mona harus bawa pergi baby?
Kalau aja Baby tetap sama aku.

Eh.
Pokoknya sekarang lo cari tahu alamat rumah barunya si Clara sama Roy.
Udah gak usah banyak ngomong.
Clara.
Cari masalah lo sama gue.
Emang enak aku kerjain pakai bayi kamu.
Ya ampun, Dek. Dek, bangun, Dek. Kok gak gerak sih?
Aduh, Dek, bangun nak, kamu bangun.
Ya ampun, dia nggak gerak juga, ada bayi.
Kamu bangun yuk. Kamu jangan mati dulu, ayo bangun.
Apa salahnya sih coba pengobatan alternatif?
Tapi kan saya udah berobat ke dokter, Andis.
Ya, tapi yang namanya ikhtiar mencari pengobatan itu.
Mestinya nggak cuma satu.
Kita kan gak pernah tahu pengobatan apa yang bisa bikin kamu sembuh.
Paling enggak kamu coba aja dulu.
Kalau memang nggak tokcer, nggak berhasil ya tinggal berhenti.
Daripada kamu sakit-sakitan terus kayak begini, apa salahnya kalau dicoba?
Benar juga kamu ya.
Aku kan selalu benar.
Oh iya, ini ada beberapa alamat pengobatan alternatif.
Kamu lihat dulu, kamu pilih aja mana yang cocok buat kamu.
Makasih ya, Andis. Kamu udah perhatian dan baik sama saya.
Roy, aku kan pengen kamu sembuh.
Semua tempat pengobatan itu sudah bekerja.
Buat bikin penyakit kamu, Roy, semakin buruk. Bukannya semakin membaik.
Kenapa kamu bawa kabur baby dari rumah aku?

kenapa kamu bawa kabur bayi dari rumah aku
pak ini minyaknya
Misi, Pak.
Bibi di mana?
Aja.
iya pak isi pak
iya pak isi pak
iya pak isi pak
baby baby dimana raja
Pergi.
Aku harus ambil baby dari Clara.